Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan akhirnya memenuhi panggilan Polda Metro Jaya pagi ini.
Dan berikut pernyataan Anies Baswedan terkait pemanggilannya.
Bertanggal 15 November 2020 yang saya terima kemarin tanggal 16 November pada sampai di kantor pukul 14 siang.
Mengundang saya untuk memberikan klarifikasi pada tanggal 17 jam 10 pagi.
Jadi hari ini saya datang ke Mapolda sebagai warga negara untuk memenuhi undangan dari Polda.